Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo meminta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk mengevaluasi sumber pendanaan bagi perekrutan tim gubernur.
Untuk Percepatan Pembangunan atau TGUPP.
Mendagri juga mengingatkan agar gubernur dan wakilnya harus punya hubungan yang baik.
Dengan unsur legislatif.
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo meminta Gubernur DKI Jakarta mengevaluasi.
Sumber pendanaan bagi perekrutan tim gubernur untuk percepatan pembangunan.
Menurut Cahyo, sumber pendanaan yang semula berasal dari pos anggaran.
Biro Administrasi Sekretaris Daerah tidak sesuai peruntukannya.
Dan akan memiliki akibat hukum di kemudian hari.
Itu hak seorang gubernur mau mengangkat timnya TGUPP.
Mau satu, mau 100, mau 1000, silahkan.
Bahwa Kemendagri tidak punya kewenangan untuk melarang.
Atau memotong jumlah.
Tidak. Hanya dari Kemendagri meminta kepada Pak Gub dan Pak Sekda ini.
Alokasi anggaran itu aja intinya.
Cahyo menyatakan seharusnya sumber dana 28 miliar rupiah tersebut.
Berasal dari dana operasional gubernur, seperti gubernur sebelumnya.
Namun jika memang ingin menggunakan dana APBD, harus jelas pos anggarannya.
Karena berhubungan erat dengan laporan pertanggungjawaban setiap anggota TGUPP.
Selanjutnya Cahyo menekankan, Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Harus memiliki hubungan baik dengan unsur legislatif.
Hal ini dinilai penting dalam upaya mewujudkan visi, misi, dan program kerja.
Yang dijanjikan pada masa kampanye.
Sebelumnya pada Senin, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyatakan.
Polemik anggaran serta jumlah TGUPP telah usai.
Menurut Sandiaga, Kementerian Dalam Negeri mau bernegosiasi.
Untuk menyelesaikan masalah tersebut.
Pokoknya kita akan pastikan delivery daripada program-program kita.
Menggunakan tim gubernur tersebut, Tigub.
Jadi ya kita alhamdulillah bahwa kita harus move on dari isu sebelumnya.
Karena esensinya semua sama.
Kemendagri ingin kita bisa sukses mendelivery program.
Kita juga ingin sukses mendeliver program.
Ini yang nanti akan kita sesuaikan. TGUPP.
Perbincangan Anies Baswedan memang memunculkan pro kontra.
Baik secara anggaran ataupun jumlah dan kewenangan.
Pada rancangan APBD tahun 2018.
Anggaran bagi TGUPP Gubernur Anies naik menjadi 28,99 miliar rupiah.
Angka ini naik 12 kali lipat dari sebelumnya.
Yang hanya 23,5 miliar rupiah.
Adapun jumlah personelnya pun melonjak menjadi 74 orang.
Dari sebelumnya hanya 13 orang saat Gubernur Djarot Saiful Hidayat menjabat.
akhirnya pada dua ribu dua puluh
Desember, Kemendagri mencoret anggaran TGUPP karena dianggap tak sesuai fungsi.
Nur Aspasya, koresponden CNN Indonesia memantau pembahasan ini.
Sisi Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo meminta gubernur untuk mengevaluasi sumber pendanaan.
Bagi perekrutan tim gubernur untuk percepatan pembangunan atau TGUPP.
Apa poin-poin detailnya yang diminta oleh Mendagri untuk gubernur?
Pagi Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo memang sudah mengatakan beberapa poin.
Yang sekiranya dalam poin tersebut dijabarkan bahwa sah-sah saja memang ada pos dari tim gubernur.
Urusan percepatan tersebut, tapi anggaran 28 miliar itu tidak hanya melalui satu pintu.
Yakni melalui sektor sekretaris daerah. Tapi harus diposkan kembali secara detail.
Agar anggaran tersebut sesuai dengan tugas pokok dan fungsinya.
Tadi Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta, sudah mengatakan secara langsung bahwa
Memastikan bahwa TGUPP yang dimaksud oleh Mendagri tersebut tidak dicoret.
Tapi kemudian akan kembali dimasukkan ke dalam anggaran APBD DKI Jakarta.
Dan Anies juga mengatakan mengapresiasi keputusan dari Mendagri tersebut.
Dan dia mengatakan akan kembali memposkan.
Dan sekali lagi Eva, menurut Anies ataupun Sandi, permasalahan ini sendiri sudah selesai.
Dan mereka juga mengamini atau berterima kasih kepada Kemendagri akhirnya bahwa TGUPP ini kembali ke anggaran DKI Jakarta.
Dengan catatan juga.
Adanya pos-pos tersebut lebih distrukturkan dan tadi juga Mendagri mengatakan tidak keberatan.
Dengan adanya jumlah 73 tersebut dirasa juga tidak terlalu banyak.
Asalkan pos-pos yang dimaksud untuk menangani sejumlah sektor tersebut jelas dan terperinci juga secara jelas.
Baiklah, Nur Aspasya melaporkan langsung. Terima kasih.